Nah, untuk melakukan investasi sumber daya manusia,
Rencananya ini memang Apple akan mendirikan.
Pusat inovasi yang memakan biaya hingga 1 triliun rupiah tersebut.
Ditargetkan beroperasi 2 bulan mendatang atau pada Oktober 2020.
Bagaimana kira-kira kelanjutan proyek tersebut?
Kita simak bersama.
Apple berencana membangun Innovation Center di BSD City, Tangerang Selatan.
Innovation Center ini akan menjadi pusat pengembangan software Apple.
Khususnya aplikasi iOS yang dapat mendorong pertumbuhan startup di bidang teknologi.
Atau program untuk mendalami pembuatan dan pengembangan aplikasi dalam software iOS.
Yang bertempat di Binus University Alam Sutera.
Jadi membuat percontohan.
Dan orang-orangnya itu nanti akan dibawa ke sana.
Kan kalau nanti pusat inovasinya di sana jadi.
Jadi ini orang-orangnya disiapkan dari sini.
Surya Wirawan menegaskan bahwa program pelatihan tersebut.
Hanya bentuk inisiatif Apple dalam mempersiapkan sumber daya manusia yang berkualitas.
Program ini pun tidak akan dimasukkan dalam perhitungan TKDN Apple.
IELTS Foundation Program memang hanya diperuntukkan.
Namun Innovation Center Apple akan terbuka untuk umum.